Kementerian Perhubungan akhirnya menerbitkan aturan ojek online.
Beberapa aturan di antaranya soal keselamatan, tarif, dan kemitraan.
Aturan ojek online ini tertuang dalam Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 12 Tahun 2019.
Tentang perlindungan keselamatan pengguna sepeda motor yang digunakan untuk kepentingan masyarakat.
Ada empat hal yang diatur dalam aturan baru ini, yaitu keselamatan, kemitraan,
Suspensi mitra driver, dan juga biaya jasa atau tarif ojek online.
Direktur Jenderal Perhubungan Darat Budi Setiadi mengatakan bahwa aturan ini telah selesai diundangkan.
Dan akan disosialisasikan kepada masyarakat pada akhir Maret dan awal April nanti.
Sedangkan untuk ketetapan tarif online, penetapannya akan diatur terpisah dalam surat keputusan Menteri Perhubungan.
Yang rencananya akan diterbitkan pada Jumat mendatang.
Regulasi terkait masalah.
Perlindungan keselamatan pengguna sepeda motor yang digunakan untuk kepentingan masyarakat.
Atau kemudian sering dikatakan bahwa regulasi untuk ojek online sudah ditandatangan semalam, sudah selesai.
Nomornya adalah PM 12 tahun 2019.
Ini tentang perlindungan keselamatan pengguna sepeda motor yang digunakan untuk kepentingan masyarakat.
Sudah selesai dan ini sudah diundangkan, tinggal tugas saya adalah melakukan sosialisasi PM ini kepada masyarakat.
Di beberapa kota besar yang sudah kita siapkan.
Tadi rencana kita kalau akhir bulan Maret dan awal bulan April, kita akan ke daerah-daerah untuk menyampaikan regulasi ini.